Kalau saya itu biasanya mengambil keputusan yang penting istikharah dulu, saya belum istikharah.
Masih terbuka peluang Bapak menerima tawaran itu, Pak? Iya.
Masih terbuka peluang untuk menerima tawaran itu, Pak? Saya belum.
Istikharah, Mas. Berarti kalau udah ditawarkan bersedia Pak ya? Ya tergantung hasil istikharahnya.

ya tergantung hasil istiharanya